Sementara itu, Badan Pengawas Pemilu tidak mengabulkan gugatan sengketa pemilu 2019 yang diajukan Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia atau PKPI.
Dalam materi putusan, Bawaslu melihat bahwa putusan KPU di 4 provinsi yang menyatakan PKPI tidak memenuhi syarat sudah sesuai prosedur dan undang-undang.
Dalam sidang putusan 6 Maret 2018, Majelis Hakim yang terdiri atas para komisioner Bawaslu memutuskan berdasarkan fakta di lapangan dan persidangan.
Bahwa PKPI terbukti tidak memenuhi syarat dalam proses verifikasi faktual di 4 provinsi dan turunan kabupatennya.
Yakni Provinsi Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Papua Barat.
dalam sidang putusan enam maret dua ribu delapan belas majelis hakim yang terdiri atas para komisioner bawaslu memutuskan berdasarkan fakta di lapangan dan persidangan
Menyatakan Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia tidak memenuhi syarat atau TMS adalah sah menurut hukum atau regmatik.
Sementara itu, PKPI akan melanjutkan gugatan sengketa pemilu ke ranah Pengadilan Tata Usaha Negara.
Keputusan ini dibuat setelah gugatan partai yang diketuai Hendro Priyono ini tidak dikabulkan oleh Bawaslu RI.
Gugatan sengketa pemilu 2019 yang diajukan Partai Keadilan.
Keadilan dan Persatuan Indonesia atau PKPI tidak dikabulkan Majelis Hakim Bawaslu RI.
Bawaslu memutuskan baik dari fakta lapangan maupun fakta persidangan.
Prosedur verifikasi faktual yang dilaksanakan oleh KPU Provinsi Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur dan Papua Barat sudah sesuai prosedur.
Sehingga SK putusan KPU yang menetapkan PKPI tidak memenuhi syarat kepengurusan di tingkat provinsi dan kabupaten berlaku dan mengikat secara hukum.
Menanggapi hal ini, PKPI mengatakan akan tetap melanjutkan perjuangan.
menuju pemilu dua ribu sembilan belas
Rencananya dalam minggu ini mereka akan melayangkan gugatan ke ranah PTUN. Bawaslu telah memutuskan untuk
Permohonan kami untuk menjadi peserta pemilu. Karena itu PKPI atas petunjuk Pak Ketum dan kita semua sepakat untuk terus melakukan upaya hukum berupa gugatan ke Petun ya. Jadi segera, mungkin malah kita nggak usah menunggu, kita susun gugatannya dan kita sampaikan ke Petun karena masalahnya kita sudah jelas.
Beberapa hal yang sudah kita sampaikan ditolak oleh Bawaslu.
Tetapi kita yakin bahwa Bawaslu kurang teliti untuk memeriksa apa yang kita ajukan.